Pedes, pedes, pedes.
Kan lo yang minta dicubit.
Apa lo jadi nyentil gua?
Sama. Ternyata pedes. Pedes aku.
Pedes. Iya. Berarti Kiki gak mimpi.
Kebenaran soal Rena.
Suatu hari pasti akan saya ungkap.
Bukan cuma saya orang satu-satunya yang punya banyak bohong.
Karena kamu gak enak sama aku, Mas.
Apa yang udah Angga lakuin sama aku?
Makanya kamu mencoba diri kamu untuk jatuh cinta sama aku, Mas.
gak usah dipaksa mas
Aku masih banyak waktu kok, masih ada 3 bulan lagi.
Untuk buat kamu tuh jatuh cinta sama aku.
Tetap aja gagal.
Lagian Andin kenapa sih?
Selama ini dia nunggu-nunggu gue cinta sama dia.
Sekarang gue udah ungkapin perasaan gue.
Dia malah gak percaya.
Kalau Andin gak percaya soal perasaan gue.
Ngapain juga gue berusaha yakinin dia.
Andin itu udah yang bunuh Roy.
Buat apa lo yakinin dia kalau lo cinta sama dia?
Justru lo gak boleh lakuin itu.
Tapi Andin kan udah nyelamatin nyawa gue.
Andin udah keluar dari ICU, Ma.
Sekarang lagi ada di ruang rawat.
Alhamdulillah udah baik baik mah.
Mama senang sekali.
Makasih ya.
Ma.
terima kasih ma
Kamu jangan lupa sarapan ya.
Dan nanti mama juga sama Reina akan ke sana.
Jengukin Andin ya.
Nanti kita ke rumah sakit.
Lihat mama, ya.
Sekarang makan yang banyak ya.
Yaudah, sekarang habisin makanannya ya.
Mbak, cepetan sekarang cubit tangan Kiki.
Ini mimpi atau bukan?
Cubit tangan Kiki yang kenceng banget.
Ini lo yang minta ya?
Ya salah.
Kan lo yang minta dicubit.
Apa lo jadi nyentil gua?
Iya. Berarti Kiki gak mimpi, Mbak.
Kalau Mas Randy itu ngajak ngedate Kiki.
Lu dandan yang cantik.
Mau ke kondangan kan?
Biar makin demplon.
Mbak, gak nyangka banget ini koyo.
Pasti kalau aku datang ke kondangan ya.
Terus habis itu teman-temannya Mas Randy ngeliatin aku.
Kak, secara kan kita kan pasangan yang fenomenal.
Bombasi dan bombardir kan, Mbak.
Datang-datang langsung.
Nah, terus habis itu ya semua orang langsung ngeliatin aku.
Ya ampun, cocok banget.
Bisa keluar gak?
Gue nyetrika dulu.
Iya, gue tau lo gak Neng nong neng.
Leher gua kecekek.
Loh, kok Andin udah gak ada dalam ruangan? Ke mana dia?
Mama juga gak tahu ke mana ya Andin.
Pasien atas nama Andin yang di sini ke mana ya, Sus?
Oh, Ibu Ani sudah dipindahkan ke kamar rawat, Pak.
506. 506. Iya. Oke, terima kasih ya, Sus.
Iya, tapi Mama mau ke kantin dulu sebentar beli makanan buat Al.
Nanti nyusul ya.
lima ratus enam jangan lupa ya
Alhamdulillah udah baikan.
Udah datang ke sini jenguk aku lagi.
Alhamdulillah kalau kamu udah baikan, Papa lega dengarnya.
Mama lagi ke kantin beli makanan buat Al.
Keluar mungkin lagi nyari udara, nggak tahu deh.
Ini kok bisa ruangannya jadi kayak gini?
Papa kira ini taman bunga loh.
Ini Mas Al semua yang bikin.
Ya mungkin karena apa ya, perayaan aku udah keluar dari ICU.
Tapi aku juga heran ya, kenapa Mas Al bikin kayak gini?
Yang papa lihat.
El memang cinta sama kamu.
Papa lihat sendiri bagaimana dia seharian nungguin kamu.
Berdiri depan ruang ICU.
Dia bahkan sampai nangis waktu dengar kabar kamu kritis, nak.
Begitu takut kehilangan kamu.
Mungkin benar yang dibilang sama Al.
Karena pernikahan mungkin bisa dimulai dengan cara tanpa cinta.
Yang penting ujungnya.
Dan sekarang Al memang sudah mencintai kamu.
Papa minta maaf ya.
Waktu papa lihat.
itu bank tersebut